Ya, dan sementara itu ada tiga anak korban eksploitasi yang kini menjalani serangkaian pendampingan psikologis di Rumah Perlindungan Sosial Anak di Bambu Apus di Jakarta Timur.
Nah, kondisi psikis tiga korban masih dalam pemantauan intensif. Pendampingan dilakukan terhadap R 7 tahun dan W 5 tahun.
Menurut catatan psikolog, keterangan yang diberikan masih berubah-ubah. Butuh waktu agar keduanya bisa berperilaku normal sesuai usia mereka.
Dan untuk saat ini keduanya sudah dapat berbaur dengan anak-anak lainnya.
Dan di tempat lain, bayi bernama I yang berusia 6 bulan masih dalam pemantauan dokter.
Sensor motoriknya masih belum bekerja dengan normal karena pengaruh obat penenang yang diberikan sejak usianya 1 bulan.
Eksploitasi ini mencuat, kasus ini mencuat setelah polisi menangkap dua orang tersangka di kawasan Jakarta Selatan hari Kamis lalu.
Mereka dituduh mempekerjakan anak untuk mengemis, mengamen, dan menjadi joki 3 in 1.
Ya, sambil ditanya, kita akan main yang
Dan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid saat ini di Rumah Perlindungan Sosial Anak Bambu Apus.
Kita ke Vano sekarang, Prabu.
Ya, Vano, sejauh ini bagaimana kondisi anak yang menjadi korban dari eksploitasi anak ini, Vano?
Jika dilihat secara kasat mata, dua anak yang pertama adalah R berusia 7 tahun dan yang kedua adalah W berusia 5 tahun ini.
Dalam keadaan baik-baik saja secara fisik.
Tetapi ini belum ada pemeriksaan medis lebih lanjut, apakah CT scan atau pemeriksaan lanjutan lainnya.
Seperti mereka sudah terpapar di jalanan dalam waktu yang cukup lama, apakah mereka terkena paparan polusi yang begitu berat atau tidak.
Ini juga masih menunggu pemeriksaan besok.
Sementara jika kita lihat kondisi dari bayi berusia 6 bulan berinisial I.
Respon sudah mulai ada, atau jika kemarin respon I ini tidak ada.
Karena masih dalam pengaruh obat penenang, tetapi saat ini sudah bisa merespon sedikit respon sentuhan.
Maupun ketika melihat orang di sekitarnya dia masih bisa merespon sedikit dengan gerak matanya.
Ataupun dengan gerak tangannya yang sudah bisa dilakukan hari ini. Prabu dan Putri.
Vano, kemudian bagaimana selanjutnya nasib mereka untuk memastikan agar mereka tidak kembali jatuh ke tangan orang-orang yang memanfaatkan?
Memanfaatkan mereka?
Sebenarnya saat ini dari Kementerian Sosial ini sudah fokus pada perbaikan keadaan psikis mereka.
Karena di sini yang paling penting adalah mengembalikan keadaan psikologi mereka terlebih dahulu.
Baru nantinya akan dicarikan dari sanak keluarga mereka yang bersedia untuk menampung mereka untuk sementara waktu.
Dan ini akan dilakukan penyelidikan secara penuh terhadap.
Latar belakang keluarga yang akan menampung mereka.
Ini membutuhkan waktu setidaknya 1 tahun ke depan untuk kedua anak ini, R dan juga W, untuk dapat ditampung.
Sementara untuk I yang masih berusia 6 bulan ini masih terus dilakukan perawatan intensif.
Dan sebagai gambaran, ada 34.000 anak jalanan di Indonesia, hampir 8.000 ada di Jakarta.
Dan ini tidak ada 5%-nya ditampung di tempat penampungan yang layak bagi anak jalanan di Jakarta.
Oke, baik Silvano Ajit, terima kasih atas laporan Anda.